Kehadiran jam tangan pintar, apakah ini sepenuhnya memenuhi kebutuhan penggunanya?
Atau hanya sekedar gaya-gayaan atau untuk gaya hidup bagi kaum milenial?
Segala fitur dan fungsionalitasnya kami ulas dalam Hands On berikut ini.
Selain ponsel, smartwatch juga merupakan perangkat serbaguna yang populer digunakan di seluruh dunia.
Tak terkecuali di Indonesia.
Lantas, apa yang menyebabkan orang-orang memilih smartwatch dibandingkan jam tangan konvensional lainnya? Lebih mempermudah aktivitas aja sih, jadi kita bisa mobile juga ke mana pun jadi lebih gampang aja. Kan saya orangnya tipe yang nggak.
Suka yang ribet-ribet ya. Jadi kan karena ada smartwatch mungkin bisa mempermudah aktivitas saya. Kan di smartwatch juga ada maps, ada WhatsApp, gitu kan, ada email gitu. Pengganti handphonenya sih. Smartwatch tuh praktis ya untuk olahraga, aku bisa nge-track langkah aku berapa.
Aku udah berapa kilometer.
Smartwatch-nya, fitur stopwatch-nya juga berguna gitu.
Sebanyak lebih dari 132 juta jam pintar terjual di seluruh dunia.
Produsen ponsel besar seperti Apple, Samsung, hingga Xiaomi mengeluarkan produk smartwatch.
Di Indonesia, smartwatch atau jam tangan pintar.
Mulai dikenal sejak Samsung mengeluarkan Galaxy Gear pada tahun 2013.
Pada tahun berikutnya, berbagai merek gawai lainnya turut mengeluarkan smartwatch.
Di Indonesia, smartwatch cukup digemari.
Kalau saya pikir smartwatch di Indonesia memang cukup berkembang ya marketnya ya.
Tapi seperti yang pernah saya bicarakan, memang ada dua tipe customer.
Yang into that kind of gadget gitu kan.
Jadi satu tipe saya bilang itu adalah tipe fashionista.
Di mana they just have to have it because it looks cool.
Kemudian ada juga satu grup yang saya sebut digital master.
Nah, grup ini adalah orang-orang yang memang punya clear objective why they wearing a smartwatch.
Could be a businessman who need to follow the development of their stock.
Atau mungkin people who
They're into
Exercise.
mereka memiliki inti untuk berlatih

mereka memiliki inti untuk berlatih
And apa goalnya itu akan.
Seperti apa. So they typically a very loyal user of smartwatch.
Salah satu pemain baru di pasar smartwatch adalah Fitbit.
Sebelumnya, produsen wearable device asal Amerika Serikat ini lebih banyak memproduksi gelang kebugaran.
Namun pada 2015, Fitbit mulai memproduksi smartwatch.

Selain memiliki fitur untuk memonitor siklus tubuh, jam tidur, dan aktivitas olahraga penggunanya.
Fitbit juga memiliki fitur penyimpanan lagu.
fitbit juga memiliki fitur penyimpanan lagu
Ini semua tugas
Di smartwatch saya ini bisa menampung sekitar 1000 lagu.
Jadi saya tidak perlu repot untuk membawa device lain untuk mendengarkan musik ketika berolahraga.
Rata-rata smartwatch yang beredar di pasaran
Memiliki spesifikasi jam tangan untuk kegiatan outdoor.
Ada yang tahan terhadap percikan air.
Ada juga yang bisa dibawa menyelam hingga kedalaman tertentu.
Bedanya, sistem operasi smartwatch perlu diperbaharui dari waktu ke waktu.
Beda kegiatan, mungkin berbeda juga pilihan smartwatch-nya.
Yang jelas, pilihlah yang sesuai dengan kebutuhan Anda.
Muhammad Rizata, Jakarta.